Terdakwa kasus mega korupsi KTP elektronik Setya Novanto akhirnya mengakui keponakannya Irvanto Hendra Pambudi Cahyo ikut membagikan aliran uang proyek KTP elektronik.
Menurut Novanto, Irvanto melakukan hal itu atas perintah Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Dilansir detik.com, pernyataan tersebut diutarakan Setya Novanto ketika menanggapi kesaksian para saksi dalam sidang lanjutan perkara korupsi KTP elektronik di Pengadilan Tipikor Jakarta. Silakan dipanggil, Pak.
Novanto menyebut Andi Narogong menjanjikan Irvanto peran di konsorsium proyek KTP elektronik. Saudara Habibie siap? Silakan Saudara
Novanto juga mengaku telah membeberkan hal itu ke KPK.
Sebelumnya dalam persidangan Muhammad Nur alias Ahmad yang merupakan pegawai PT Mukarabi Sejahtera anak buah Irvanto mengaku menerima uang 3,5 juta dolar dari PT Inti Valuta. Jadi hari ini kita memanggil dua saksi untuk konfrontir, kemudian ada.
Uang tersebut dikatakan dibagikan untuk Senayan, sebutan bagi anggota DPR.
Saksi ahli yakni Dhani Arif Rianto yang merupakan dari Laboratorium Vibrasi dan Musik, terus kemudian ada Swedi PNS atau auditor di BPKP, kemudian ada Yunus Hussein, pengajar S3 di Universitas Indonesia dan juga sekaligus mantan ketua PPATK.
Tadi keterangan yang disampaikan oleh saksi ahli Dhani Arifrianto sendiri tadi lebih mengenai teknis untuk sadapan atau rekaman pembicaraan yang telah dilakukan oleh baik Setya Novanto, Johannes Marliem, Made Oka Masagung dan juga Andi Agustinus sendiri yang telah diperoleh oleh KPK dari berkat kerjasama mereka dengan Federal Bureau of Investigation dari Amerika Serikat.
Di mana memang Yohannes Marlim disebut memiliki sekitar 500 GB hasil rekaman selama 4 tahun dari perbincangan dengan sejumlah orang-orang yang terlibat dalam proyek iktp ini sendiri.
Nah, kemudian Dhani di situ diminta untuk memberikan kesaksian untuk melakukan identifikasi terhadap orang-orang yang berada dalam rekaman tersebut.
Dhani mengatakan bahwa memang suara atau gelombang pita suara memiliki ciri yang khusus yang didapatkan sejak lahir sehingga sangat sulit untuk dapat mengubah suara untuk menyerupai orang lain.
Dan kemudian jaksa KPK sendiri menanyakan apakah memang suara-suara tersebut identik dengan suara-suara orang yang telah disebutkan.
Dan memang Dhani dalam hal ini memastikan bahwa memang orang-orang yang terdapat dalam rekaman suara tersebut memang betul.
Ada misalnya Andi Agustinus, ada Setya Novanto, ada Made Oka Masagung, dan juga Andi Agustinus itu sendiri.
Memang dia menggunakan beberapa sensor, ada sekitar 4 indikator frekuensi suara dan membuat memang hal ini dapat dipastikan memang itu suara-suara mereka.
Dan memang tadi di dalam persidangan juga tadi sempat di.
Perdengarkan suara percakapan antara Made Oka Masagung sendiri dan juga Setya Novanto yang membicarakan sesuatu melihat proyek IKTP ini sendiri.
Terus kemudian dari keterangan kedua yaitu tadi barusan berlangsung adalah keterangan disampaikan oleh mantan Ketua PPATK Yunus Hussein.
Nah, dalam hal ini jaksa KPK sendiri, jaksa KPK ingin memastikan apa yang disebut adalah suspicious transaction.
Karena memang Yunus Hussein sebagai mantan ketua PPKT sendiri.
Terus kemudian diminta menjabarkan untuk memastikan apakah skema, maksud saya transfer uang antara valuta asing yang telah dilakukan oleh Setya Novanto sendiri merupakan suspicious transaction.
Dalam hal ini memang Yunus mengatakan bahwa memang hal itu memang sangat mencurigakan.
Artinya memang di dalam undang-undang sendiri disebutkan bahwa memang transaksi keuangan baik itu incoming atau outgoing dari luar negeri memang harus dilaporkan.
Dan upaya atau skema yang dilakukan atau modus yang telah dilakukan.
Dalam ini untuk memperoleh uang tersebut dari luar negeri memang disebutkan sangat mencurigakan karena berusaha untuk menghindari pelaporan.
Dalam hal ini memang menurut dia adalah sesuatu yang bertentangan dengan undang-undang.
Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta. Terima kasih.
Kode menggunakan jenis minuman keras untuk pembagian uang korupsi proyek KTP elektronik terungkap di persidangan.
Nama-nama minuman keras digunakan keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra Pambudi, untuk membagi uang 3,5 juta dolar.
Atau senilai 48 miliar rupiah lebih.
Dua saksi fakta yakni Rizwan alias Iwan dan Muhammad Nur alias Ahmad dihadirkan jaksa penuntut umum.
Iwan adalah manajer money changer Inti Valutama dan Ahmad adalah anak buah Irvanto di PT Murakabi Sejahtera. Oh, ini yang money changer ya? Yang ini?
Kesaksian Iwan dan Ahmad menguatkan pembuktian jaksa penuntut umum bahwa memang ada aliran uang sebesar 3,5 juta dolar dari Direktur Biomorf Loan Johannes Marliem. Oh, Ahmad ya. Saudara berdua hari ini mau dikonfrontir. Dulu siapa kembali?
Saksi Ahmad mengaku pada periode Desember 2011 sampai pertengahan Januari
2012 menerima uang jutaan dolar Amerika sebanyak 3 tahap dari money changer Inti Valutama.
Pada amplop pertama, ia menerima sebesar 400 ribu dolar.
Tahap kedua Ahmad mengaku lupa dan tahap ketiga sebesar 600 ribu dolar ditambah uang 1 juta rupiah.
Ahmad mengakui uang tersebut ia serahkan sendiri kepada Irvanto Hendra Pambudi.
Dari kesaksian Ahmad pula, Irvanto mengganti kode warna menjadi nama minuman keras.
Warna merah menjadi Maguire, biru menjadi vodka, dan kuning menjadi Chivas.

Menuturkan untuk kode Maguire akan diberikan kepada orang-orang di Senayan.
Sebagai imbalan sudah menerima dan mengantarkan uang.
Irvanto memberikan uang sebesar 20 juta rupiah kepada Ahmad dan dibelikan satu unit sepeda motor.
Pertama itu saya ditelepon sama Pak Irvanto.
Beliau bilang katanya ada yang mau kirim barang. Ervanto Hendra Pambudi Cahyo itu? Betul.
Apakah dia yang kemarin disampaikan bahwa dia itu adalah direktur di Murakabi itu?
Oke, bagaimana prosesnya coba?
Pak Irvanto telepon ke saya suruh standby, terus ada orang dari money changer telepon.
Persidangan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto kembali digelar hari ini.
Sebelumnya pada persidangan 8 Maret 2018 lalu, jaksa penuntut umum menghadirkan dua orang saksi.
Yaitu mantan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan atau BPKP.
Persidangan korupsi KTP elektronik di Pengadilan Negeri Tipikor pada 8 Maret 2018.
Diwarnai sejumlah pertanyaan seputar rekomendasi BPKP terhadap lelang tender KTP elektronik yang dimenangkan konsorsium PNRI.
Dalam kesempatan itu, saksi yang dihadirkan Jaksa Penuntut Umum KPK.
Yaitu mantan Deputi Pengawasan BPKP Imam Bastari dan Auditor BPKP Mahmud Toha Siregar ini.
Mengakui adanya celah dalam mereview hasil lelang tender KTP.
Elektronik bersama Kementerian Dalam Negeri.
Baik Mahmud Toha maupun Imam Bastari menyatakan.
Pihak mereka diminta Kemendagri melakukan review formal atas keputusan dua peserta lelang.
Yang lolos seleksi teknis, yaitu PNRI dan Astra Graphia.
Dalam temuan BPKP ada koreksi senilai 69 miliar rupiah yang harus dibenahi oleh panitia lelang.
Namun mereka mengaku tak mengetahui apakah rekomendasi ini dilaksanakan atau tidak.
Keduanya juga mengaku tak pernah bertemu Setia Novanto selama proses review lelang.
Tidak mendampingi dari proses awal, didampingi terus-menerus sampai terakhir.
Kalau ada masalah bertanya sama BPKP, tidak seperti itu?
Tidak seperti itu ya.
Sementara itu, dalam kesempatan yang sama, terdakwa Setya Novanto mengaku telah memberikan bantuan.
Semaksimal mungkin kepada Irvanto Pambudi Cahyo selaku keponakan yang juga menjadi tersangka KTP elektronik.
Namun, Novanto enggan merinci bantuan yang ia berikan. Sekarang.
Tergantung dari Irvanto sendiri.
Karena saya juga sudah berusaha semaksimal mungkin.
Baik sebagai keluarga, pendekatan keluarga.
Tapi itu yang saya dengarkan langsung ya begitu. Gitu.
Dalam persidangan kasus korupsi KTP elektronik, KPK terus mendalami keterlibatan banyak pihak.
Tidak sedikit yang dijadikan tersangka.
Termasuk keponakan Setya Novanto, Irvanto Pambudi Cahyo.